Cepat bawa Rai Prabu Surawisesa.
Ke istana Pajajaran. Baik, Nyimas.
Sial, kenapa Rara Santang tiba-tiba muncul di
Sini. Hampir saja penyamaranku ketahuan. Akan kubunuh kau, Surawisesa.

Santang. Di mana dia putraku Kian Santang? Ampun Gusti Ratu.
Sebaiknya Gusti Ratu kembali beristirahat karena
Gusti Ratu belum benar-benar pulih. Tidak, aku harus menuju ke putraku Kian Santang. Putraku. Mana putraku? Putraku. Putraku.
matianmu akan kucutkan suram seser

Di mana kau, Nak? Rai Kian Santang, kamu di mana, Rai? Ya Allah, semoga
Prajurit tidak menemukan Rai Kian Santang.

Dialah yang Marilah saudaraku. Melalui engkau.
Kita akan kembali menjadi saudara. Kematianmu akan kuwujudkan, Surawisesa.
Akan kusiksa kau terlebih dahulu.
Tidak akan bisa lolos.
Kau
Mengapa aku
Harus bertemu dengan dia lagi. Tapi untungnya aku.
Siapa bilang kau sudah lolos?

Matahari lagi. Sakit sekali. Apakah ini adalah karmaku karena telah menyakiti?
Juga. Dasar pengecut, tidak semudah itu mengelabuiku.
Rai Prabu Srawisesa ke istana.
Sial, kenapa Rara Santang tiba-tiba muncul di sini?
Hampir saja penyamaranku ketahuan.
Sudah berkali-kali kita bertemu pendekar bertopeng.
Dan kamu selalu saja membuat keonaran.
Cepat, tunjukkan siapa dirimu yang sebenarnya.
tidak akan kubiarkan kau pergi

Lebih baik kau tidak usah ikut campur.
Tidak akan kubiarkan.
Kamu menghabisi Rai Prabu Srawisesa.
tidak akan kupuat para penerbangan di mer seseorang

Aku
kita pasti bisa melukai mereka
Sampai jumpa lagi.